Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Iya, Pak Kades.
Alhamdulillah langitnya udah cerah.
Awalnya sudah berlalu.
Langit sudah cerah.
Kalau sampai dia nggak bisa, Mak, habis dia.
Mati kutu dia mah. Iya.
Kalau sampai ketahuan dia nggak bisa lihat hilal.
Ih, mau nyeng dia.
Jam berapa sekarang?
Update terbaru, Pak Kades.
Sudah bergerak menuju lokasi.
Jadi melihat hilal.
Alhamdulillah.

Mau rasa apa?
Ini rasa coklat.
Pesan stroberinya cantik. Ayo perabot, perabot, ayo dipilih, dipilih, belanja 50.000 dapat mangkok cuci tangan.
Gratis, ayo dipilih, dipilih, dipilih selagi ada. Yang ini kan 5 ribuan tuh, Bu. Jadi 20.000 jumlahnya.
Semua dicatat, Bu, ya. Ini 15.000, yang ini 5.000, Bu, ya. Itu 10.000, Kang. Ya, ini harganya 15.000, Pak.
Apa ya? Yang ini 25.000 ya. Ini 15.000, yang ini 5.000, Bu ya. Mau rasa apa? Aku mau yang gede deh. Aku yang coklat aja. Boleh, Pelan-pelan. Aduh, rame bingit.
Orang tua disuruh lari-lari begitu. Mams, panggung utamanya di sebelah mana, Mams? Sebelah sana.
Di sebelah sana? Apa di sebelah sana? Cepetan, aku mau pergi ke panggung utamanya aja langsung. Yuk. Tut. Panggung utama.
Apaan? Her Moms, panggung utama itu buat anak-anak ngeband.
Gitu-gitu, Mams. Di sebelah mana? Hilal itu nama band kan? Kamu pikir kita tuh ke sini
Mau nonton musik? Yuk. Salah, Tut. Kita nih ke sini mau nonton datangnya awal bulan Ramadan, Tut. Nonton.
Musik. Maksudnya Mams, kita itu mau nontonin bulan. Iya.
Ngapain juga Bulan ditonton? Kamu tuh tahu nggak? Justru itu yang paling penting tuh. Begitu Bulan.
Muncul nih, itu tandanya besok kita udah mulai puasa. Malam ini kita udah harus terawih gitu.
Nonton musik. Kenapa Mamet gak bilang? Ngapain aku pakai sepatu bot nih? Lama sekali ya. Sabar, Pak Ustadz pasti datang. Main. Tapi kita udah kelamaan. Dari pagi dandan belum jadi, belum datang. Nggak jadi lagi. Iya, Mas.
Sabar, Mak. Waalaikumsalam. RW datang. Pinggir, pinggir, pinggir, pinggir, kasih jalan.
Amin ya Allah.
Ini terakhir. Kalau dia bohong lagi, saya unyeng-unyeng dia.
Perabot, perabotnya Bu, dipilih Bu, dipilih.
Gimana? Abis dagangannya?
Alhamdulillah tuh kalau gitu.
Eh, udah mulai, Cek.
Sok mangga, Ceu.
Wah, nonton ah.
Di mana tempat yang strategis untuk meletakkan teropong?
Di sini Pak Ustadz RW.
terapi matemi berdua laki dua
padahal berduah suami luar

Mulai nih, mulai, mulai.
Mak, ini udah rame kok belum dimulai, Mak?
Kemetnya aja baru datang, katanya matanya sakit.
Sekarang pasti hilalnya kelihatan nih.
Pandangannya sudah tidak terhalang oleh gunung.
Tapi kok itu teropongnya diarahinnya ke awan-awan?
Harusnya kan ke langit yang cerah.
Kan tergantung posisi bulannya, Ceng.
Ya Pak Kemet lebih tahu lah.
Mungkin di balik awan-awan itu posisi bulannya ada di balik awan situ, Ceng.
Berarti bulannya di situ.
Di balik awan.
Kan Pak Kemet, Ceng.
Pak Kemet yang tahu.
Ya, kamu bilang di balik bulan 101 itu.
Ya kamu lihat saja nanti.
Kabut dan awan bisa menutupi penglihatan terhadap hilal.
Bisa nggak sih sebenarnya?
Awannya terlalu tebal.
Tapi saya akan berusaha.
Alah, tahu nggak?
Ujung-ujungnya juga nggak ngeliat hilal.
Kita mah cuma dibohongin aja suruh ke sini.
Nggak boleh suuzon atuh Kang Dadang.
Awannya terlalu tebal.
Pak Ustadz RW akan berusaha lagi.
Jangan campurkan ini dengan kemusyrikan.
Alhamdulillah.
Awannya udah jernih.
Udah cerah lagi, Pak Ustadz.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Lihat hilalnya, Pak Ustadz.
Iya, Pak Kades.
Langitnya udah cerah.
Awalnya sudah berlalu.
Langit sudah cerah.
Alasan apa lagi dia?
Kalau sampai dia nggak bisa, Mak.
Mati kutu dia mah.
Kalau sampai ketahuan dia nggak bisa lihat hilal.
Ih, mau unyeng-unyeng dia.
Jam berapa sekarang?
Hilalnya sudah berlalu.
Hilalnya sudah berlalu.
Bisa nggak sih sebenarnya?
Tenang, tenang, tenang.
Berhubung tadi penglihatan kita terganggu oleh awan yang dalam waktu yang cukup lama.
Maka sangat disayangkan tahun ini kita tidak bisa melihat kedatangan hilal.
Tidak berani memastikan kapan satu Ramadan jatuh.
Kalau saya memberitakan sesuatu yang salah, dosa-dosa kalian saya yang tanggung semua.

Sebaiknya tahun ini kita pulang saja.
Kita lihat pengumuman resminya.
Saya senang, Kum, kalau ngeliat hilal rame.
Tuh kan masih banyak orangnya.
Iya. Kita mah ketipu ini mah.
Lama-lama teropongnya saya ambil nih. Iya.
Ngapain kamu peluk-peluk saya?
Kan emak yang duluan ngerangkul Aceh.
Jadi kotor baju saya.